Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 5.227 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.476.452 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 7.622 pasien yang sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 1.312.543 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 118 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga totalnya menjadi 39.983 jiwa.